Ini dia orangnya, Romo. Dia yang...
Kamu harus bertanggung jawab atas kelakuan kamu terhadap putriku.
Jangan kamu coba-coba mengelak.
Atau aku akan laporkan semua ini kepada Romo.
Biar dia tahu kelakuan bejat anak.
Batu siapa ini? Indah sekali.
Baru kali ini aku melihat batu nirmala seindah ini, Ratih.
Apakah Kakang menyukainya?
Kalau Kakang suka, ambil saja batu itu, Kakang.
Tidak usah, Ratih.
Aku hanya mengagumi keindahan dari batu nirmala ini.
Tidak apa-apa, Kakang.
Ambillah batu itu.
Anggap saja sebagai ucapan terima kasih.
Karena Kakang sudah menolong kami tadi.
Simpanlah batu itu, Kakang.
Terima kasih, Ratih.
Aku akan menyimpan batu ini.
Dan aku berjanji.
Aku akan menjaga batu ini.
Dengan sebaik mungkin.
Dari gelombang tujuh samudera.
Mampu menggetarkan seluruh isi dunia.
Kamu adalah matahari pagi.
Yang selalu menghangatkan hatiku.
Kurawan akan membeku jika kau berpaling dariku.
Jika hari telah tidur di pangkuan malam.
Biarpun bintang merintih di langit yang jauh.
Aku akan tidur dengan tenang.
Sambil memeluk senyummu.
Dalam kehangatan mimpiku.
Jaga Dewa.
Batara.
Belakang.
Sebaiknya.
ku tidak setuju
Aku harus belajar.
Belajar keras untuk mengikuti pendidikan Dharma Putra.
Kamu tidak ingin aku gagal ujian, bukan?
Tentu saja tidak.
Setiap hari aku berdoa.
Semoga Kakang lulus ujian dengan mudah.
Terima kasih, terima kasih.
Nah, sekarang sebaiknya kamu segera pulang.
Ini dia orangnya, Romo.
Kamu harus bertanggung jawab atas kelakuan kamu terhadap putriku.
Paling lambat bulan depan aku akan menikahi putrimu.
Aku akan beri kesempatan kamu untuk bulan depan.
Sampai kamu mengingkarinya.
Aku akan membuat kamu menyesal.
Bukankah kamu salah satu peserta seleksi Dharma Putra?
Sebentar lagi seleksi akan dimulai.
aku akan mencari kamu
aku akan mencari kamu
Apa yang bisa diharapkan dari Kamandanu?
Aku benar-benar tidak habis pikir.
Hampir setiap hari dia berkelahi dan membuat onar.
Buat aku malu.
Kenapa Ndoro Empu harus malu?
Angger Kamandanu itu berkelahi bukan karena nakal atau keras kepala.
Tapi karena membela orang-orang yang lemah, Ndoro Empu.
Apa tidak ada cara yang lebih terhormat, Nyi?
Untuk membela orang-orang yang lemah.
Berkelahi adalah cara orang yang bodoh.
Dan tidak berpendidikan.
Dalam menyelesaikan masalah.
Hari ini aku akan pergi ke Singosari.
Ada keperluan apa, Ndoro Empu?
Dia akan mengikuti seleksi Dharma Putra.
Mimpiku hari ini tentang Arya Dwi Pangga.
Dia akan menjadi senopati dan pembesar di negeri ini.
Dan dialah yang akan mengangkat derajatku dan mengangkat nama besarku.
Membuat aku bangga dan terhormat.
Tidak apa-apa.
Mau sampai kapan kau menggangguku, Dangdi?
Ratih, aku tidak mengganggumu.
Aku hanya ingin berteman.
Jangan kurang ajar.
Kamu nampak cantik sekali.
Aku mohon jangan kurang ajar.
Jangan galak-galak, Ratih.
Aku tidak akan menyakitimu.
Kumohon lepaskan aku atau aku teriak.
Tolong! Jangan ganggu kakakku. Bocah kurang ajar. Bisanya.
Mengganggu! Hentikan perbuatan.
Kakang, hentikan! Kakang! Kakang!
Kakak Manado, ajar lagi, ajar. Ayo, jangan kasih.
Julung.
Tolong jangan berkelahi seperti ini.